Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Kepada Mohammed bin Zayed Al Nahyan.
Dengan Mohammed bin Zayed Al Nahyan.
Keduanya membahas kerjasama Indonesia-Arab.
Dalam bidang pertahanan dan militer.